Perayaan Idul Adha ternyata membawa berkah tersendiri bagi pengepul kulit hewan kurban di Surabaya.
Pada Hari Raya Kurban tahun ini, pengepul bisa mendapatkan 3 ton kulit sapi dan juga 3.000 lembar kulit kambing.
Para pengepul pun meraup untung yang lumayan besar.
Saat Hari Raya Idul Adha, pengepul kulit hewan kurban sapi maupun kambing dadakan bermunculan di sepanjang jalan di Surabaya.
Mereka menerima penjualan kulit hewan dari warga yang menyembeli hewan kurban.
Para pengepul ini membeli kulit hewan kurban dengan harga 8 sampai 10 ribu rupiah per kilogram.
Sedangkan kulit kambing dihargai Rp40.000 per lembar.
Sementara untuk kulit sapi yang rusak dibeli Rp5 per kilogram.
Sedangkan kulit kambing yang rusak dihargai Rp15.000 per lembarnya.
Kulit-kulit ini kemudian akan dikirim ke pusat kerajinan kulit di beberapa sentra kerajinan di Indonesia.
Kalau adanya 10 kilo tetap ya 50 ribu. Gitu ya.
Pak, ini rencananya kulit-kulit hewan kurban ini akan dibawa ke mana ini, Pak?
Ke pabrik ya. Untuk jadikan apa biasanya, Pak?
Untuk dijadikan apa biasanya?
Tahun ini pengepul kulit hewan kurban menerima 3 ton kulit sapi dan 3.000 lembar kulit kambing.
Kondisi ini naik 10% dibandingkan tahun lalu.